Bandung punya idola kebersihan.
Dia adalah relawan yang membersihkan sampah di jalanan Kota Bandung.
Namanya Pak Sariman.
Berikut kisah inspiratif dari Bandung.
Beginilah keseharian Sariban.
Setiap pagi, pria yang akrab disapa Pak Iban ini bersiap untuk membersihkan jalanan kota Bandung.
Kan dari pelajaran agama kan sudah ada.
An-nadhafatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman.
Terus kan dari kampung pun saya udah punya dasar.
Dulu, apalagi datang ke kota.
Kota itu kalau memang banyak penduduknya pasti ada kotornya gitu lah.
Berkendara sepeda tua, lengkap dengan peralatan sederhananya.
Sariban memungut satu persatu sampah yang ia temui di jalan.
Harapan saya ya untuk masyarakat Bandung Jawa Barat.
Khususnya masyarakat Indonesia.
Mulai hari ini, ya, mulai dari yang kecil.
Mulai dari diri sendiri.
Tahan tidak membuang sampah sembarangan.
Pria kelahiran Magetan tahun 1943 ini memang identik dengan kebersihan.
Pada 1972, ia menjadi petugas kebersihan di Rumah Sakit Mata Cicendo, Bandung.
sampai pensiun di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sariban juga menjadi relawan kebersihan.
Pemerintahan Kota Bandung.
Menjadi relawan sudah ia jalani sejak 1983 sampai sekarang.
Ya, relawan tanpa pamrih, tanpa dibayar.
Tujuannya hanya satu, agar Bandung menjadi indah, bersih, aman, dan nyaman.
Tujuan saya mah cara ikhlas ridho ta'ala aja lah.
Berbuat sesuatu di bidang kebersihan lingkungan.
Apalagi masalah Kota Bandung ini kan namanya Kota Kembang, harus bersih, harus harum.
Kan masa ada kotor, ya nggak nyambung lah gitu lah.
Sejumlah warga mengaku salut dan bangga Kota Bandung memiliki relawan kebersihan seperti Sariban.
Tahunya tiap hari di sini.
Iya, memang nyapu di sini tiap hari pagi sore.
Sejak dulu udah gitu, sejak saya masih kecil udah gitu.
Biar di depan kita bersih-bersih gitu.
Jadi kita kan malu ikut-ikut bersih-bersih gitu.
Nah, sampai sekarang.
Selesai memungut sampah di jalanan,
Sariban kemudian kembali mengayuh sepedanya sampai ke tempat pembuangan sampah sementara atau TPS.
Untuk membuang sampah-sampah yang ditemukannya di jalan.
Dan begitulah seterusnya, sang relawan ini bekerja demi Bandung yang bersih.
Persoalan sampah Kota Bandung memang seolah tak pernah usai.
Program pemerintahan kota untuk memisahkan sampah organik dan non-organik pun nyatanya masih belum terrealisasikan.
Beragam jenis sampah masih tercampur menjadi satu di TPS.
Rati Astriani, Bandung.